Kita awali informasi hari ini dari polisi yang menangkap pasangan suami istri pemilik First Travel, Andika Surahman dan Anissa Hasibuan.
Penangkapan dilakukan setelah kisruh berkepanjangan karena First Travel ingkar janji dan tidak memberangkatkan calon jemaah umroh yang telah mendaftar dan menyetorkan uangnya.
Sebelumnya, sekitar sepekan lalu Kementerian Agama telah menjatuhkan sanksi administratif dengan mencabut izin PT First Anugerah Karya Wisata sebagai penyelenggaraan penyelenggaraan ibadah umroh.